Masih tanya? Tugas kamu seperti biasa, tagih iuran keamanan dari semua yang buka usaha di jalan.
Sudah sampai rumah?
Kapan ke pasar lagi?
Kalau ke pasar lagi, kabarin ya.
Sebentar lagi saya punya pacar.
Dia bukannya pacar dik dik.
Kata Imas, Dik Dik sudah ke laut.
Barusan di pasar Imas dikawal sama anak buah Kang Mus.
Dia ngasih perhatian gitu sama Imas.
Kayak si dik dik dulu.
Barusan, baru aja Imas nyampe rumah, dia nelpon.
Nanya, kamu udah sampai rumah?
Kapan ke pasar lagi?
Kalau ke pasar lagi kabarin ya.
Bahan-bahan buat bikin cireng beli nggak?
Terima kasih ya.
Jadi deh saya belajar bikin cireng dari Imas.
Tapi Mas masak dulu ya.
Dia bukan bos kita lagi.
Bos kita sekarang kita sendiri.
Untung gak patah.
Ketabrak motor, yang nabrak kabur.
Siapa tahu gara-gara ketabrak jadi seperti kita.
Kirain seperti kita itu jualan cilok.
Kenapa dituanginnya banyak?
Lagian dari tadi salah mulu.
Makanya pakai perasaan.
Nuanginnya sedikit-sedikit.
Sekarang kita coba lagi.
Belum juga ditambahin.
Tadi kan udah kebanyakan.
Masa mau ditambahin lagi?
Jangan marah-marah terus dong.
Kenapa kamu semua dibilang bagus?
Baju mana aja kalau kamu yang pakai pasti bagus.

Pak, ada Pak Rahmat, Pak.
Jangan keluar sebelum saya suruh.
Maaf Kang, sebentar.
Nanti saya telepon balik.
Diva ada di dalam, tunggu di sini sampai saya balik lagi.
Saya sedang tugas pengawalan, Kang. Tugas dari Kang Jamal.
Kenapa nggak lapor?
Tugasnya baru setengah jam yang lalu.
Murad sama Pipit nempel saya terus. Jadi saya belum bisa menghubungi Akang.
Artis? Kok saya nggak kenal?
Belum terkenal, Kang, baru akan.
Baru akan terkenal kenapa sudah dikawal?
Masalah rumah tangga dengan suaminya. Diva ada hubungan gelap sama bintang sinetron.
Dia lagi kejar sama suaminya.
Saya sedang mendengarkan laporan apa infotainment?
Saya tunggu laporan selanjutnya.
Saya tadi dengar kamu nelfon. Jadi kamu yang dibayar Diva untuk jadi bodyguardnya?
Ada apa ini?
Bapak ini nggak tahu jalan keluar, tolong diantar.
Mari saya antar.